Komisi 11 DPR RI mengambil keputusan hasil fit and proper test Dewan Komisioner OJK 2017-2022, Wimboh Santoso terpilih menjadi Ketua Dewan Komisioner OJK yang baru.
Setelah 4 hari lamanya menggelar fit and proper test terhadap 14 nama, Komisi 11 DPR mengambil keputusan melalui pengambilan suara atau voting dari 55 anggota yang hadir.
Untuk kursi Ketua Dewan Komisioner OJK, nama Wimboh Santoso mendapat 50 suara, sedangkan lawannya Sigit Pramono hanya 4 suara dan 1 abstain.
Sedangkan susunan 6 kursi jabatan lainnya diambil dari voting 13 nama calon sisanya.
Di mana suara terbanyak yang terpilih akan berebut menentukan sendiri jabatan yang akan diembannya sesuai dengan kapasitas masing-masing.
Keenam nama yang mendapat suara terbanyak antara lain Nur Haida.
Suara, Tirta Segara 51 suara, Riswinandi 50 suara, Heru Kristiana 39 suara, Husein 34 suara, dan Ahmad Hidayat 22 suara.
Pertama Nur Haida dengan 54 suara, setuju? Yang kedua dengan Tirta Segara 51 suara, setuju? Yang ketiga Riswinandi dengan 50 suara, setuju?
Yang keempat, Heru Kristiana dengan 39 suara. Setuju?
Yang kelima, Husen, 34 suara. Setuju? Meski 14
Nama calon sudah dikelompokkan oleh Presiden, Komisi 11 punya hak menentukan mekanisme pengambilan keputusannya.
Dan itu tertuang dalam Undang-Undang OJK No.
Nomor 21 Tahun 2011.
Selanjutnya nama yang terpilih itu akan dibawa ke Badan Musyawarah DPR.
Untuk kemudian diketuk palu dalam rapat paripurna.
Dia memperkuat kelembagaan, terus membuat regulasi-regulasi yang lebih market friendly.
Yang bisa mengundang investor masuk ke sini.
Supaya juga pasar kita, pasar modal khususnya tidak menjadi tempat hot money di sini.
Nanti kita akan buat laporan, Bamus akan menentukan penetapan di paripurna.
Yang unik, selama fit and proper test berlangsung 4 hari,
Jumlah anggota Komisi 11 yang hadir bahkan tidak lebih dari 20 orang.
Namun ketika tiba saatnya pengambilan keputusan, ke-55 anggota hadir semua dan memberikan suaranya.
Padahal sebagian lainnya sama sekali tidak mengikuti proses fit and proper test yang berjalan sejak 5 Juni lalu.
Desi Aritonang, Jakarta.